Itu orang yang waktu itu ngehajar saya.
Ayam gepreknya tiga.
Kalau nggak ada dana pendukung, berarti kegiatan Penny sama temennya nggak jalan ya?
Berarti hubungan kerja Penny sama Bang Edi putus?
Kalau itu saya nggak tahu.
Saeb udah pergi.
Dia sekarang tinggal di mana?
Katanya belum punya tempat tinggal.
Terus kalau tidur di mana?
Dia bilang di emperan masjid.
Kamu udah minta nomor HP-nya?
Dia nggak punya HP.
Hati-hati di jalan, utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Kamu lapar nggak?
Saya hari ini pengen makan agak mewah.
Saya ditawarin atau dikasih tahu aja?
Kita beli tiga porsi.
Termasuk buat Ajun.
Kalau hari ini makan ayam geprek gimana?
Pakai sambal korek.
Ya udah, beli sana.
Kan biasanya Ajun yang belanja.
Kan sekarang tukar posisi.
Ajun di parkiran.
Memangnya kamu udah punya SIM?
Kamu mau minjem motor buat didorong?
Ya dikendarain atuh.
Kamu belum punya SIM.
Saya antar aja.
mau beli makan
Biasanya nyuruh saya.
Kan sekarang kamu di parkiran.
Parkiran nggak bisa ditinggal lama lama.
Saya dibeliin makan juga nggak?
kalau gak lupa
Kalau.
Nggak lupa. Jangan gitu.
Depan bisnis Bang Edi menurut kamu gimana?
Saya bukan tukang ramal.
Saya gak nyuruh kamu ngeramal.
Kalau Bang Edi benar-benar bangkrut gimana?
Kan masih ada yang narik iuran ke pedagang kaki lima.
Iga kamu masih sakit?
gak kamu masih sakit
Feni belum nelpon lagi?
Dia juga belum menelpon saya lagi.
Mungkin bosen kalau telepon nggak kita angkat.
Atau mungkin dia udah nelpon Bang Edi langsung.
Gara-gara kalau dia nelpon gak kita angkat.
Mungkin Penny sekarang sebel sama kita.
Ini bisa bikin saya jadi tambah susah buat deketin dia.
Setahu saya, dia gak ngasih sinyal-sinyal buat mau kamu deketin.
Justru itu yang membuat sifat kelakian Yayat tertantang.
Itu orang yang waktu itu ngehajar saya.
Ayam gepreknya tiga.
Kalau nggak ada dana pendukung, berarti kegiatan Penny sama temennya nggak jalan ya?
Berarti hubungan kerja Penny sama Bang Edi putus?
Kalau itu saya nggak tahu.
Mana saya belum tahu alamat rumahnya.
Memangnya nggak bisa kalau berhenti nggak mendadak?
Saya nggak mendadak.
Dari kemarin-kemarin kita udah sama-sama tahu.
Motornya bakal berhenti di sini.
Kamu kan udah tahu nomor HP-nya.
Tapi alasannya mau apa kalau saya nelpon dia?
Terus bisa jadi dia juga balas dendam.
Berarti kalau kamu tahu alamat rumahnya juga percuma.
Ya enggak atuh.
Alasannya apa kalau mau ke rumahnya?
Pakai alasan standar.
Gak sengaja lewat dekat rumahnya.
Kamu udah gak megang dana taktis?
Ke sini mana, Komandan?
Ke tempat biasa kamu setor.
Baru juga jam segini, belum ketarik semua.
Gak apa-apa, ke sini aja dulu.
Utar sama Oyon OTW.
Ayam gepreknya dijamret.
Kok beli makannya lama?
Tapi tadi di lampu merah dijamret.
Apa yang dijamret?
Bukan HP yang dijamret.
Kan kamu gak bawa tas.
So nebak tapi salah.
Yang dijambret makanannya.